5 hari menjelang pendaftaran calon gubernur dan wakilnya di Komisi Pemilihan Umum, Koalisi Kekeluargaan yang digawangi Gerindra, PAN, P3, PKS, dan PKB.
Masih belum satu suara dalam memutuskan calon pendamping Sandiaga Uno.
PKS sebelumnya sudah mendeklarasikan mantan wakil sekjennya Mardani Alisera untuk mendampingi Sandiaga Uno dalam perhelatan Pilkada DKI 2017.
Tidak hanya antar partai, dualisme bahkan terjadi di internal Partai Amanat Nasional.
Dewan Pimpinan Wilayah PAN DKI mengusulkan nama Rizal Ramli sebagai calon gubernur DKI.
Sementara itu Dewan Pimpinan Pusat dari PAN menginginkan nama Yoyo Rio Sudibyo yang mendampingi Sandiaga Uno.
Kami mengapresiasi apa yang dilakukan oleh DPW DKI, ya, oleh Mas Eko dan kawan-kawan.
Karena itu adalah upaya jemput bola untuk melakukan komunikasi politik yang proaktif.
Tetapi pada akhirnya nanti DPW DKI juga.
Akan melakukan komunikasi dengan DPP PAN untuk kemudian memutuskan karena keputusan akhir ada di DPP Partai Amanat Nasional.